Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Mendukung rencana pertemuan antara Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Habibur Rahman memprediksi rencana pertemuan antara Prabowo dan Puan.
Akan terrealisasi dalam waktu dekat.
Habibur Rahman pun tegas mendukung penuh pertemuan yang menurutnya.
Akan terjadi sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Memberikan sinyal akan bertemu Prabowo Subianto usai Lebaran.
Puan tidak merinci kapan dan di mana pertemuan akan berlangsung.
Sebelumnya, Puan hadir di acara buka puasa bersama dengan Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani.
Menurut Puan, pertemuan itu sebagai sahabat yang sedang silaturahmi.
Makan-makan silaturahmi saja. Jadi sebagai sahabat, sebagai teman, silaturahmi itu tidak akan pernah salah, tidak akan pernah tidak dilakukan, apalagi di bulan Ramadan.
Insya Allah selalu akan dilakukan silaturahmi dengan siapa pun, insya.